Modal untuk warung ini kan dari keluarganya Nak Wisnu. Jadi tolong terima ya. Biar kita sama-sama enak. Ya kalau memang.
Itu kemauannya Pak Asep, ya uang ini saya terima. Ya. Nanti saya akan laporan juga ke mama saya.
Terima kasih ya, Pak.
Kak Sinta mau pergi ke mana?
Aku mau pergi ke Semarang.
Terus perginya berapa lama?
Ya, aku juga berharap gak lama-lama, Wi.
Aku ingin menemukan adikku secepatnya.
Selama ini harus hidup sendiri tanpa tahu apa pun.
Kalau Kak Sinta ke Jakarta lagi.
Kak Sinta nginep lagi di sini tinggal sama Dewi.
Saya sudah menyediakan.
Seorang penyelam yang handal.
Sekarang apa yang ingin Bapak lakukan?
Saya mau melakukan pencarian.
Sebuah benda bertuah yang sangat langka.
Di Laut Semarang.
Benda bertuah yang langka.
Itu seperti apa, Pak?
Sebesar butir telur.
Benda itu mengeluarkan.
Kamu harus mencarinya sampai ketemu.
Baik, Pak Nagraj.
Besok saya akan menyediakan.
Semua yang dibutuhkan untuk mencari benda itu.
Hal ini kepada siapa pun.
Kalau kamu berhasil menemukannya.
Saya akan memberikan.
Imbalan uang kepada.
Yang tidak akan habis.
Baik, Pak Nagraj.
Kalau begitu saya pergi sekarang.
Baik, Pak Nagraj.
Saya akan kasih tahu Pak Rama tentang

Ya, halo Pak Rama.
Saya baru saja ketemu.
Sudah ada info apa yang dia cari?
Sudah, Pak Rama.
Dia lagi mencari benda yang bertuah.
Bentuknya seperti telur dan bercahaya.
Terus beri laporan kepada saya.
Baik, Pak Rama.
Benda bertuah berbentuk seperti telur paling berharga.
Aku pernah baca tentang benda seperti itu.
Kerajaan siluman ular.

Ya, aku harus cari tahu.
Untung jurnal itu sudah aku bawa ke sini.
Sebelum rumah Semarang dijual.
Ini uang hasil keuntungan dari warung ini.
Papa.
Pak, Pak.
Ini buat bapak aja.
Warung ini kan sudah saya serahkan ke Pak Asep dan Dewi.
Jadi otomatis keuntungannya untuk Pak Asep dan Dewi juga.
Jangan begitu, Nak Wisnu.
Modal untuk warung ini kan dari keluarga.
Wisnu. Jadi tolong terima ya. Biar kita sama-sama enak. Ya kalau memang itu kemauannya Pak Asep, ya.
Uang ini saya terima. Ya. Nanti saya akan laporan juga ke mama saya. Ya. Terima kasih ya, Pak. Maaf, Pak Asep, sebentar. Iya.
Pak Asep, maaf saya tinggal sebentar. Oh, iya, silakan, silakan, silakan. Ya, halo. Halo, Wisnu. Wisnu, aku minta doanya ya. Semoga operasi mataku
Hari ini bisa lancar. Oh, syukurlah kalau begitu. Ya udah, pokoknya semoga operasinya berjalan dengan
Lancar dan mudah ya. Wisnu, tapi aku punya satu permintaan buat kamu. Permintaan? Permintaan.
Aku mau setelah aku udah bisa lihat nanti, orang pertama yang aku lihat itu kamu. No. Oh.
Ya udah, nanti aku kabarin lagi ya. Soalnya aku mau jalan dulu sama pacar aku.
Dulu. Oh iya, hati-hati jalan ya. Jadi itu pacar Wisnu.
Rama, kamu kira hanya membaca jurnal Rendra, kamu bisa menaklukkan Mustikasion itu?
Tidak semudah itu, Rama.
Cuma aku yang bisa mendapatkannya.
Di mana jurnal itu?
Mustika Sion adalah mustika terkuat yang bisa melindungi pemiliknya dari segala macam kekuatan.
Baik itu kekuatan manusia, kekuatan siluman, ataupun kekuatan lainnya.
Orang yang memegang Mustika Sion juga bisa menjadi kebal dan tidak tertandingi.
Berarti Nagras ke Jakarta bukan untuk melindungi keluargaku.
Dia ingin mencari mustikasion ini.
Aku harus mendapatkan mustika sion ini.
Supaya aku bisa melindungi keluarga aku.
Dan membunuh siluman ular yang sudah membunuh papaku.
Makasih banyak ya udah mau nerima kita di sini.
Kak Angeli, Erin jadi sendirian lagi kan?
Biarin Pak Nagraj sendiri aja yang ke Semarang.
Aku tuh tetap harus ikut.
Pak, tapi bagaimana kalau ancaman siluman ular itu kembali?
Mereka itu kembali kemudian meneror kita.
Bu Ruma akan memantau keselamatan keluarga ini.
Di mana pun dia berada.
Akhirnya Mister Aca-Aca pergi dari sini, semoga gak balik-balik.
Giliran ada yang pergi, ntar nyariin.
Nyariin itu.
Memangnya Pak Nagraj.
Itu ada perlu apa sih ke Semarang?
Ngapain sampai perlu 100 penyelam segala?
Guruma menugaskan saya untuk mencari benda bertuah di sana.
Ya sudah kalau gitu, Pak.
Kalau gitu aku sama ayah pamit dulu ya.
Dibawain barangnya.
Ayo bantuin, jangan diam aja.
Mau enak sendiri, masa aku sendiri sih? Enak aja. Hei!
Maaf ya, Pak Nagraj.
Aku mau ke rumah.